Halo, good morning. Lebaran sudah sebentar lagi nih. Gimana? Anda sudah punya stok jajanan untuk
Hantaran ataupun untuk sajian pada saat Lebaran nanti. Kalau belum ada, yuk kita bikin satu resep.
Yang pembuatannya gampang banget, bahan-bahannya cukup 3 bahan aja dan gak perlu dimasak. Kita
Akan buat bola-bola coklat selengkapnya di Morning Tips hari ini. Bahan-bahannya cukup tiga aja. Yang
Pertama ada biskuit susu atau bisa pakai biskuit sesuai selera Anda aja ya. Kemudian ada meses dan
Juga ada kental manis rasa coklat. Oke, yang pertama sekarang kita akan hancurkan dulu biskuitnya dengan
Menggunakan roll pin seperti ini supaya tidak menggunakan alat-alat elektronik, jadi lebih simple.
Kita pakai ini aja. Oke, dimasukin seperti ini. Jangan lupa ditutup supaya remahannya nggak berhamburan.
Ke mana-mana. Sekarang kita roll.
Ini. Nah, jadinya seperti ini ya. Sekarang kita akan masukin ke wadah. Akan kita campurkan dengan kental
Manis coklat dan juga meses. Oke, kalau sudah di dalam wadah kayak gini, kita lanjut masukin kental
manisnya rasa coklat oke diaduk dulu ya jumlah susu coklatnya bisa menjadi satu hal yang sangat
Oke, diaduk dulu ya. Jumlah susu coklat
Bisa menyesuaikan sama banyaknya biskuit yang digunakan ya. Jadi pastikan biskuitnya ini bisa
Nempel sama kental manis coklatnya. Kalau kira-kira sudah seperti ini ya, kita masukin mesesnya. Oke, kalau
Kira-kira konsistensinya sudah seperti ini ya, sudah bisa dibentuk. Sekarang kita akan bentuk jadi bola.
Bola ya. Di sini saya sudah siapkan kertas roti seperti ini yang nanti akan kita pakai sebagai wadah.
Bola-bola coklatnya, dan juga tadi meses yang masih tersisa akan saya jadikan topping atau kita akan
Gulingkan gitu ya nanti di bola-bola coklatnya supaya lebih cantik lagi, oke? Nah, ini dia tadi.
Konsistensi dari adonannya sudah seperti ini. Sekarang kita ambil sedikit adonannya untuk di
Bulat-bulatkan. Nah, kira-kira kalau udah jadi kayak gini, kita gulingkan aja di atas mesesnya.
Jadi deh. Satu, sekarang kita akan selesaikan dulu semuanya ya.
Sampai penuh untuk bisa masuk ke dalam satu toples ini.
Oke, ini dia yang terakhir sudah jadi. Nah, ini dia.
Bola-bola coklatnya sudah beres semuanya.
Nanti tinggal kita masukin ke toples-toples aja.
Dan siap disajikan.
Nah, buat Anda yang ketinggalan tadi nulis resep dan juga bahan-bahannya,
Kita simak ini dia bahan dan juga resepnya.